Rena anak kamu sama Mbak Andin, no.
Mungkin itu sebabnya, no.
Kenapa aku bisa secemburu ini dan.
Semarah ini sama kamu.
Aku gak ada hubungan apa apa dengan Andin.
Andin itu udah masa lalu, Elsa.
Apa yang dirasakan Rena saat ini.
Kebahagiaan apa yang bisa kamu kasih ke Keisha?
Mau sampai kapan?
Udah, yuk. Sayang. Yuk. Nggak mau, Ma.
Kok gak mau? Kenapa?
Sekolah ini memang lebih besar dari sekolah TK-nya Rena dulu.
Dan kelihatannya Rena takut sekali.
Sayang, dengerin mama.
Rena tuh kenapa takut?
Rena tuh gak boleh takut.
Ini kan memang sekolah barunya Rena.
Lebih besar kan?
Dan di sini pasti banyak teman-temannya Rena.
Nanti Rena bisa kenalan.
Dan Rena harus punya teman baru.
Papa pernah bilang sama Reina.
Kalau Rena tuh harus punya banyak teman.
Dan gak boleh milih temen.
Rena harus berteman sama siapa aja.
Bapak bilang harus bisa berteman sama siapa aja.
Jadi Rena di sini harus punya banyak temannya.
Coba di sini ada papa.
Harus selalu doain papa aja terus.
Pokoknya Rena nggak boleh putus doa ya.
Doain papa terus ya.
Yaudah, Ma, masuk.
Gandeng, yuk let's go.
Dianterin sama mama dan sus.
Dokter. Ya.
Rena, Rena sayang, Rena. Rena, Rena, Rena, Rena. Iya. Baru hari pertama sekolah, kok udah ngeledek temennya nggak?
Boleh. Aku kan cuma bercanda. Ya bercandanya nggak boleh begitu. Kasihan loh temennya.
Sekali-sekali tolong jangan pikirin diri kamu sendiri.
Ini udah terlalu sering kita bahas.
Harus berlama lama dalam.
Aku dan Rena juga kan hanya ingin melihat kebahagiaan dia.
Kenapa sih selalu kayak gini?
Karena itu hal yang gak bisa dipungkiri, Elsa. Tapi ini berat buat aku, No.
Saya juga anak aku.
Tapi Allah sudah memanggil Keisha, kita harus ikhlas. Aku ketemu Rena pun, itu hanya ingin melihat kebahagiaannya Rena.
Sekarang dia SD, apa salahnya aku?
Aku pengen tahu dan pengen lihat dia.
Maaf Sa, kalau memang.
Pembicaraan ini gak ada habisnya.
Mama mau ngingetin kamu sekali lagi.
Tolong kamu udah stop ketemuan sama Ricky ya.
Justru sekarang ini saatnya kamu memperbaiki hubungan kamu sama Nino.
Kamu harusnya lebih dekat sama dia. Karena Mama yakin suatu saat nanti rahasia.

Dan begitu saatnya tiba.

Justru sekarang ini diperbaiki semua hubungan kalian.
Aku harap ini jadi pembicaraan terakhir soal ini.
Tapi namanya hidup ya hidup harus berjalan, Sa.
Maafin aku yang sulit memahami ini semua.
Ini berat banget buat aku memahaminya, Noh.
Buat menerima semua ini.
Rena anak kamu sama Mbak Andin, no.
Mungkin itu sebabnya, Noh.
Kenapa aku bisa secemburu ini dan semarah ini sama kamu?
Aku gak ada hubungan apa apa dengan Andin.
Andin itu udah masa lalu, Elsa.
Tapi Reina masih terikat sama kamu.
Rena terikat dengan hubungan darah.
Tapi aku terikat dengan pernikahan sama kamu, Elsa.
Mau tidak mau, suka tidak suka.
Kita nggak boleh tutup mata.
Rena itu tetap anak aku, Elsa.
Biar kamu lebih tenang.
Kamu bisa pelan pelan untuk menerima semua ini.
Gimana kalau kamu ikut aku, kita lihat Rena di sekolah.
Kamu bisa lihat sendiri bagaimana hubungan aku dengan Rena.
Tanpa ada sangkut pautnya ke.
aku potong padaku